Pan, tuh lihat tuh si Joni.
Kok kayak ketakutan gitu?
Doni dikejar-kejar orang.
Itu. Gua tekan, Jang.
Macem-macem tuh orang sama si Joni.
Udah, kita bantuin si Joni.
Jun, kenapa lu?
Ya ketakutan banget.
Kayak dikejar setan aja.
Iya, emang gua lagi diuber-uber setan.
Mau lari ke mana lu sekarang, ha?
Gua makan hidup-hidup lu.
Keluarga si Sulam katanya numpang di rumah Ojo tuh.
Alhamdulillah kalau memang mamanya si Sulam ditangkap polisi.
Sekalian si Sulam sama keluarga ditangkap polisi.
Terus masuk penjara deh rame rame.
Kayaknya kita mesti nyaksiin penangkapannya dia tuh.
Umi penasaran pengen lihat mukanya si Mak tuh waktu tangannya diborgol.
Rumah Mang Ojo tutup.
Lah, mobil polisinya ke mana tadi?
Ke rumah sulap kali, Bah.
Kan rumahnya disegel polisi.
Kan emaknya si Sulam nekat.
Maksa masuk ke rumahnya.
Makanya tuh polisi buruan datang ke sono mau nangkep si emak.
Yaudah yuk kita ke sana.
Pelan-pelan, gue baru baik nih.
Pelan-pelan. Nah, ya.
Kom, pelan-pelan dong, tungguin.
Disuruh Bu Haji buru-buru nih, Pak Haji.
Pelan-pelan dong, tungguin.
Aduh, masa ditinggal tega banget.
Abah jalannya pelan banget.
Ya ampun, nih Bu Haji sama Pak Haji sore-sore kok main kejar-kejaran sih?
Iya nih, kayak di film India aja.
Biar cepet baik.
Apa jalannya buruan dong, lari dong. Masa emang nggak bisa sih?
Kaki abah masih sakit, Mi.
Ayo dong semangat, jangan letoy begitu.
Makanya, Bah, lari.
Ya.
Cepet.
Hati-hati. Pak, Pak, Pak, Pak. Ya, Bu. Ini kok segel rumahnya dilepasin, Pak?
Kasusnya sudah selesai, Bu.
Selesai bagaimana maksudnya? Masa.
Keracunan masal begitu cepat selesainya, Pak?
Kasus keracunan yang ada di sini murni kesalahan dari pihak catering.
Kok catering lagi yang dilibatkan?
Bukannya Pak Haji Sulam yang punya acara?
Ini jelas dari pihak Catherine.
Justru dari masalah ini, pihak kepolisian berhasil mengumpulkan informasi tentang perdagangan daging di pasaran.
Kok berkembang ke pedagang daging di pasar, Pak?
Karena kami berhasil menangkap beberapa pedagang yang berlaku curang.
Mereka menjual daging busuk di pasaran selama Ramadan.
Jadi keracunan yang ada di sini.
Karena mereka mengkonsumsi daging busuk yang diolah oleh pihak catering.
Berarti keluarganya Haji Sulam murni dong, Pak.
Tentu saja, bebas dengan terhormat.
Pokoknya kalau orang jahat pasti di penjara, Mi. Tenang aja, Mi.
Rambut kriwil, hidung terong, mata belang.
Kayak beli pawan, berangasan ora karuan. Karo wong tua wani gara-gara buah-buahan.
Umi nggak habis pikir si rumah si Sulam udah dibuka segelnya. Si emak pasti balik lagi ke rumah itu, Bah. Abah juga heran nih.
Warung buburnya sebagai TKP udah dibuka juga. Bisa aja Sulam sama emak bebas dari jeratan hukum nih.
Aduh, nggak masuk di akal deh, Bah. Umi bayangin tuh si Sulam sekeluarga bakalan masuk ke dalam bui.
Begitu, Mi. Orang yang ngeracuni anak-anak harusnya dihukum berat. Umi tuh kepengen tahu, pengen ngeliat.
Bagaimana tuh mukanya si Rodi sama si emak kalau dia masuk ke dalam penjara. Itu doang.
Ternyata dia bebas begitu aja. Aduh, nyesek. Udah, Mi, tenang, Mi, tenang, Mi, tenang, Mi, tenang, Mi.
Orang jahat nggak bakal ke mana, Mi. Pasti masuk bui, Mi. Tenang aja, Mi, ya. Iya, Bah. Mudah-mudahan, Bah. Mudah-mudahan.
Bocah cilik nang ngendi ya?
Pihak polisi ana apa maning?
Pak Supardi. Iya, Pak. Pak Supardi kok ada di sini? Nyasar lagi ya? Ora. Nyong kan mene ceritanya silaturahim maring Haji.
Sulam. Jebule omahe sepi. Mau menjelang Lebaran, ya arane.
Polisi ki dongnya ana urusan apa maning, Pak? Sudah beres kok, Pak. Ini buat penyelidikan saja. Lagian pelakunya sudah ditangkap kok, Pak. Astagfirullahaladzim, jadi Haji Sulam ditahan maning, Pak?
Bukan Pak Haji Sulam, Pak. Dia sih cuma saksi saja. Yang ditahan pihak dari catering, Pak.
Oh, kaya kuwe. Inyong lagi kaya dijahati wong nang kene. Lah saiki nyong teka mene dijahati.
Maning karo wong maning dadi kaya nyong nang desa kiye kok ruwet akeh wong nakal. Pak Supardi.
Dijahatin orang di sini. Inyong miki dipalak karo wong sing hidunge kayak terong, rambutnya.
Kriwil-kriwil, matane beluk, oh, terus repan ngerampas ngerampok buah-buah nyong, Pak.
Pak Supardi tadi bawa buah-buahan ya? Iya. Oh, kebetulan, Pak. Tadi kita juga nemu buah-buahan, Pak. Iya.
Nyong sih maksudnya pantak.
Anu oleh-oleh nggo keluarga.
Disulam lah kayak.
Kita temukan di sini, Pak. Oh iya, bener ki nyong buah-buahane nyong ki mau sing dirampok kuwe, wong sing nakal kuwe.
Las wong nganggo kopiah napa, tapi kok jahat. No.
Ibu, Ibu kenal orang jahat yang diceritain Pak Supardi tadi?
Enggak, Pak. Enggak kenal.
Hari kaya kuwe, wong kuwe dijeblos maring penjara bae, Pak Polisi, ben aja jahat maning ngaco maring neng kampung.

Lihat tuh si Joni kok kayak ketakutan gitu. Joni dikejar-kejar orang itu.
Macem.

Orang sama si Joni.
Udah, kita bantuin si Joni. Cepetan, lu panggil anak-anak. Ya.
Ketakutan banget kayak dikejar setan aja. Iya, emang gua lagi diuber-uber setan. No, setannya no.
Mau lari ke mana lu sekarang? Hah?
Gua makan hidup-hidup lu.
Apaan lu? Sweet sweet lu kira gua buruk?